Salam alaihim, hafenyu salam alaihim, hafenyu salam alaihim, hafenyu salam salam salam alaihim.
Inilah lagu berbahasa Ibrani yang kerap dinyanyikan santri Pondok Pesantren Al Zaitun di Indramayu, Jawa Barat.
Ditemani pengurus Ponpes, perwakilan santri Al Zaitun ini menyatakan.
Lagu ini artinya seperti Assalamualaikum, tapi dengan bahasa Ibrani yang merupakan bahasa bangsa Israel.
Karena salam alaihim ini kalau misalkan dalam bahasa Arab itu artinya assalamualaikum.
Tapi yang membedakan adalah ini menggunakan bahasa Ibrani.
Kami menyanyikan itu bersama-sama di event Muharram, event besar Muharram. Gitu.
Oke, berarti hanya di event tertentu aja itu dinyanyikan ya. Benar.
Ajaran bahasa dan lagu Ibrani ini pun menjadi salah satu isu yang kerap diperbincangkan dan menarik perhatian umat muslim.
Hal ini pun juga terus didalami oleh pemerintah dengan terus mencari fakta-fakta di dalam Ponpes Al Zaitun.
Progres dari tim investigasi yang kami bentuk sebagai gubernur.
Yang melakukan investigasi dua arah, melakukan wawancara langsung kepada yang bersangkutan dan tim dari Al Zaytun.
Dan juga melakukan penggalian data lapangan terkait apa-apa yang menyertai permasalahan ini.
Sudah disampaikan rekomendasi-rekomendasi yang tentu berdampak pada aspek hukum.
Aspek administrasi dan aspek keamanan sosial di wilayah Indramayu di Jawa Barat.
Ponpes Al Zaitun kini tengah menghadapi serangkaian investigasi terkait tudingan ajaran sesat dan penistaan agama.
Menko Polhukam Mahfud MD pun akan segera menyampaikan hasil investigasi kepada masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Indramayu.